Selamat malam, Anda kembali menyaksikan Breaking News CNN Indonesia bersama saya Tiffany Raitama.
Dalam hitungan jam, umat muslim di dunia akan memasuki bulan suci Ramadan.
Bulan yang seharusnya merupakan waktu untuk mengontrol diri.
Namun sayang dinodai oleh aksi teror oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Serangkaian aksi teror yang terjadi di Surabaya, Jawa Timur menyisakan duka mendalam bagi rakyat Indonesia.
Apalagi hal tersebut dilakukan menjelang bulan suci Ramadan yang suci untuk umat Islam.
Wakil Ketua Komisi Hukum dan Perundang-undangan Majelis Ulama Indonesia Ihsan Abdullah mengatakan,
Aksi simpatik dari berbagai elemen masyarakat menunjukkan bangsa Indonesia tidak mudah terpecah belah.
Terlebih dengan bergulirnya isu agama yang selalu muncul pasca teror.
Artinya momen-momen seperti ini itu untuk membuktikan bahwa.
Bangsa kita ini bangsa yang tidak mudah untuk diprovokasi, diadu domba.
Apalagi ada niatan untuk ya mengkambing hitamkan agama tertentu atau memusuhi agama tertentu.
Karena tradisi bangsa kita ini sudah cukup teruji.
Sehingga tidak mungkinlah aksi teror yang macam mana pun ya yang dilakukan itu akan bisa mencabik-cabik bangsa kita.
Oleh karenanya berhentilah.
Usaha-usaha terorisme itu.
Khusus bagi umat muslim, bulan Ramadan merupakan waktu untuk merefleksikan diri.
Oleh karenanya, Wakil Sekretaris Jenderal Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, Masduki Baidlowi,
Turut mengingatkan agar umat Islam berhati-hati dan jangan terjebak pada debat kusir serta termakan isu hoax.
Dan khusus kepada umat Islam, tujuannya tentu agar bagaimana kita
Di dalam Ramadan ini bisa melaksanakan ibadah dengan tenang.
Lalu kemudian juga kepada saudara-saudara kita, umat Kristiani, umat Hindu, Buddha, dan yang lain-lain juga bisa melaksanakan aktivitasnya sebagaimana biasanya.
Kira-kira seperti itu.
Lalu kemudian juga yang sangat penting lagi buat kita sesama Muslim, juga sesama saudara sebangsa.
Kita juga mesti hati-hati membaca.

Karena media sosial itu sebenarnya bisa menjadi agen, bisa menjadi bagian dari jaringan teror sebenarnya.
Kita bisa baca bahwa ada titik sambung antara kegiatan terorisme yang jahat itu.
Juga dengan kegiatan-kegiatan yang beraktivitas di media sosial.
Yang menyatakan seakan-akan bahwa.
Bahwa apa yang terjadi di Surabaya.
Berupa pengeboman yang sangat terkutuk itu.
Itu dianggap sebagai bentuk pengalihan isu.
Yu.
Bulan suci Ramadan merupakan waktu yang tepat untuk menebar rasa kasih dan cinta.
Diharapkan agar serangkaian aksi teror tidak akan mempengaruhi kehusukan beribadah.
Baik untuk umat muslim serta umat beragama lainnya.
Fitriah Sungkar, Jakarta.